Seluruh pintu di kawasan Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta mulai Rabu pagi ditutup kecuali pintu 12.
Masyarakat hanya bisa melalui satu pintu dan harus menjalani pemeriksaan yang ketat.
Pengunjung hanya diperbolehkan berolahraga lari dan bersepeda mulai pukul 6 hingga pukul 18 waktu Indonesia Barat.
Setiap pengunjung juga diperiksa suhu tubuhnya dan didata identitasnya.
Sampai ada pemberitahuan baru lagi.
Pemeliharaan lagi. Mulai kapan?
Ini mulai kemarin.
Ya, udah di.
Semua pintu udah tutup semua.
Cuma hanya pintu 12 yang dibuka sekarang. Nah, terus?
Meski tinggal dibuka satu pintu, pengunjung GBK tidak mempermasalahkan kebijakan pengelola GBK ini.
Bahkan pengunjung merasa lebih aman berolahraga.
Gak masalah, mereka juga untuk keamanan.
Karena waktu di depan yang Hotel Arlit itu masih dibuka pintunya, itu teman saya ada yang mau dijambret.
Jadi mungkin.
Dari segi keamanan juga mungkin lebih baik satu pintu aja.
Lebih baik satu pintu Bu ya.
iya tidak apa apa
Nyaman seperti ini.
Asal masih bisa olahraga kita.
Kawasan GBK memang masih bisa dimanfaatkan oleh warga untuk beraktivitas olahraga.
Berbeda dengan Monas yang sudah ditutup sementara oleh Pemprov DKI Jakarta sejak adanya kasus positif COVID-19 di Jakarta.
Rizky Iktiar Yahya, Jakarta.